Pasti lagi nyari teko kan?
Bukan, bukan, bukan.
Enggak, bukan nyari teko ah.
Jangan coba-coba ganggu ibu ya.
Mau Jinny gak gangguin ibu kamu?
Gampang aja sih, kasih tahu aja tekonya ada di mana.
Bau, udah pindah sana.
Remote ajaib itu ada sama si Jun.
Bos nggak takut diklik lagi apa?
Tadi kan udah dibikin loncat-loncatan, Bos.
Basah kuyup nih, Bos.
Si Jun nih teko udah butut kayak begini.
Masih disimpan aja sih.
Buang aja deh ah.
Mananjun aneh-aneh ya.
Namanya juga anak aneh, Bos.
Om Jin kayaknya mau kesedot ini.
Jun mana?
Tadi lo lihat ada yang masuk gak?
Emangnya ada apaan, Bos?
Mereka nggak perlu tahu apa yang masuk ke teko ini.
Gue ngeliat sesuatu masuk ke teko ini.
Ntar gue liat di rumah aja deh.
Udah deh, gue gak jadi temuin si Jun.
Gak boleh gue berubah pikiran.
Boleh sih, Bos.
Udah deh, mendingan sekarang lo berdua pulang sana cepet.
Udah deh, Bos.
Sono cepet.
Loh, dia kok udah berubah jadi Karaya?
Kamu bukan Kak Raya kan?
Gak usah ngaku-ngaku deh.
Jadi adik tuh harus yang baik.
Kasih dong ke kakaknya tekonya.
Mau manggil-manggil Om Jin siapa sih?
Bukan siapa-siapa, Bu.
Kamu udah pulang?
Ih, Raya, si Jun kenapa sih?
Suaranya Uping paham banget nih.
Yuk, bantuin cari.
Ngapain di sono?
Iping dikerjain ya masih Saga.
Diserang-serangin di atas pohon begini.
Aduh, mana tinggi banget lagi.
Nggak mau ngeliat.
Nih, Upin pegangin.
Bukannya nolongin malah bercanda.
Ini sih ah, bikin rusuh aja nih.
Tunggu bentar ya.
Nyari posisi dulu, ancang-ancang.
Satu, dua, tiga.
Mendarat dengan si Mamat.
Udah turun dong, ah, Uping pegel nih.
Sering-sering aja Iping mendaratnya sama Uping.
Serasa kayak di kasur air.
Tukang mie dok dok datang.
Pesen dua nggak pedes ya.
Kos kamu sudah aku jadikan abu.
Bos kamu ada di dalam botol ini.
Ntar ya, Iping cari.
Dan kalian berdua akan kujadikan abu.
Bahaya juga nih kelapa cengkir nih.
Dia main pedang-pedang.
Sinar pedang ini akan mengolah kamu berdua jadi abu.
Gak mau atuh.
Kasian Bebek Uping aku.
Mereka berbahaya buat kita.
Ping, ping.
Kita kabur yuk.
Panggil saja buruan.
Nik, nik, nik.
Gimana sih?
Kok nggak ada ya?
Apanya yang nggak ada?
Pasti lagi nyari teko kan?
Iya kan, lagi nyari teko.
Bukan nyari teko ah.
Tapi Jinny bakalan gangguin ibu kamu.
Jangan coba-coba ganggu ibu ya.
Mau Jinny gak gangguin ibu kamu?
Gampang aja sih.
Kasih tahu aja tekonya ada di mana.
Ini juga lagi nyari.
Kamu tetap nggak mau ngasih tahu kan teko itu ada di mana?
gampang gk gk gk gameran
Bagaimana ya? Seneng, seneng. Tapi kalau udah sembuh jangan nyerocos terus. Mau? Ntar kayak tadi lagi, gak ada suaranya malah bingung sendiri toh.
Ya ndak mau lah, enak aja. Tapi kenapa toh kok Popi itu malah nyuruh Momi ke rumah Elis?
Hah? Elis itu kan bukan dokter, bukan tabib. Lagian gak penting banget toh kalau kita itu ke rumah Elis.
Loh, loh, loh, loh, loh, loh. Kok malah Elis? Junaidi, ke rumahnya Junaidi, Mom. Popi mau coba cari solusi.
Siapa tahu Junedi tahu cara ngilangin suara Momi itu yang tadi kayak bagaimana begitu.
Alah, Alasan aja. Elis. Bukan alasan, tapi itu nyata.
Assalamualaikum. Loh, waalaikumsalam. Begitu.
Loh, kok ndak salim?
Bogi, sini dulu. Orang ada Mami Popi, salin dulu.
Lah kok malah nyelonong kayak begitu, ndak sopan.
Bentar, Momi, Bogi lagi ada perlu.
Momi banget nih, momi banget kelakuannya begitu ya.
Momi banget piye toh, Popi? Kalau yang jelek-jelek aja Momi, yang bagus-bagus aja Popi. Huh.
Kata siapa? Momi yang menang.
Daripada dicubit.
Gue masih penasaran. Tadi masuk apaan sih?
Manusia satu nih, untung pingsan. Mudah-mudahan gak ada yang tahu.
Nah, ini yang gue cari.
Kebo nih tidurnya.
Gue tidur ya?